Meski sudah dilarang oleh pemerintah, masyarakat memilih tetap mudik lebih awal ke sejumlah daerah.
Jawa Tengah tercatat menjadi provinsi dengan tujuan pemudik terbanyak.
Hal ini pun menyebabkan adanya temuan kasus positif COVID-19 imbas dari pemudik yang datang.
Lalu bagaimana pemerintah Provinsi Jawa Tengah mengendalikan laju COVID-19?
Di tengah serbuan pemudik yang datang lebih awal dan seperti apa kemudian antisipasi yang dilakukan?
Untuk membahasnya, saya sudah bersama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Selamat malam, Pak Gubernur.
Ya, selamat malam, Mbak.
Mas Ganjar, survei Kemenhub menyebut 27,6 juta masyarakat akan tetap mudik.
Padahal aturan larangan sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Dan tujuan terbanyak itu adalah Jawa Tengah.
Sudah terdeteksi sejauh ini?
Berapa ribu warga yang masuk ke wilayah Jawa Tengah untuk mudik lebih awal?
Ini basisnya ada di desa.
Kurang lebih 3.800-an.
Yang tercatat oleh kami 3.825 kurang lebih.
Tapi dugaan saya sudah lebih.
Kalau pengalaman tahun lalu, Mbak, dari aplikasi ini tercatat hampir 600 ribuan.
Tapi yang tercatat di dinas kurang lebih saat itu sekitar 900-an.
Maka pengalaman tahun lalu ya kurang lebih sejuta itu pulang.
Nah, makanya kita mulai mendeteksi terus.
Mulai beberapa hari yang lalu sampai dengan hari ini.
Agar kita bisa mengetahui prosesnya seperti apa.
Yang menarik, beberapa minggu terakhir ini ternyata lebih banyak yang keluar dari Jawa Tengah daripada yang datang begitu.
Ini memang fenomenanya menarik begitu sedang kita amati terus.
Mengenai yang masuk terlebih dahulu.
Sudah ada temuan kasus positif klaster pemudik yang datang ke Jawa Tengah di Pati.
Apakah kemudian ada kasus serupa yang ditemukan?
Kalau sementara ini yang hasil dari tracing baru yang di Pati.
Jadi satu orang pulang itu terus kemudian punya acara di rumahnya manakipan.
Terus kemudian ya 38 orang tertular.
Tapi di internal kita ada sih yang tidak mudik.
Tapi muncul klaster-klaster ya.
Itu memang jadi perhatian kita.
Tapi yang mudik yang kita temukan baru satu.
Beberapa waktu lalu Polda Jawa Tengah juga cukup aktif melakukan tes antigen.
Minggu lalu kita rapat dan dari sekian tes ditemukan 3.
Jadi kita melakukan tracing terus menerus.
Dan inilah yang menjadi peringatan buat kita semuanya.
Agar masyarakat bisa menjaga diri.
Jangan sampai keinginan kita sebenarnya ingin bersenang-senang.
Ingin melepas rindu.
Tapi membawa penyakit.
Nah, contoh ini, wabil khusus yang di Pati itu betul-betul kita jadikan pelajaran.
Untuk masyarakat bisa menahan diri tidak pulang.
Mas Ganjar kan sudah ada larangan dari pemerintah.
Tapi tetap masyarakat mencari celah, mencari cara untuk bisa tiba di Jawa Tengah.
Skemanya seperti apa untuk Jawa Tengah sendiri?
Selain dilakukan penyekatan ataupun mungkin saja ada beberapa wilayah menerapkan karantina.
Bagi pendatang yang tiba di wilayah mereka?
Iya, tentu saja 14 titik penyekatan antar provinsi.
Yang ada di dalam Provinsi Jawa Tengah.
Ini antar kabupaten kota sudah dilakukan.
Karena inilah barrier yang utama.
Yang akan masuk ke Jawa Tengah.
Namun demikian betul, Mbak.
Sudah ada beberapa yang nyelonong duluan.
Di testing dan tracing ini mau tidak mau, suka tidak suka dilakukan.
Yang pertama menggunakan antigen dan sekarang kita menyiapkan GeNose.
Kita semuanya.
Dan tadi sehari kita rapat dua kali dengan kementerian.
Baik Pak Mendagri, Pak Tito memberikan briefing pada kita.
Lalu Pak Erlangga tadi juga memberikan briefing kepada kita.
Yang intinya kita menyiapkan.
Yang sudah masuk wajib hukumnya sekarang dites.
Yang kedua, betul kita menyiapkan tempat tempat isolasi.
Baik yang sifatnya terpusat.
Maupun ketika mereka meminta mandiri.
Maka puskesmas dan tenaga medis mesti menyiapkan.
Seluruh rumah sakit yang kemarin bornya sudah menurun.
Saya minta untuk di standby kan.
tempat tempat isolasi di rumah sakit maupun di ICU.
Karena hipotesis kami kemungkinan akan ada peningkatan.
Kemungkinan besar itu akan ada peningkatan.
Dengan antusiasnya masyarakat untuk nekat begitu.
Kita besok halal bihalal virtual aja.
Dan tahun lalu juga bisa kita lakukan kok.
Jadi kalau perlu saya kasih hadiah.
Untuk teman-teman yang tidak mudik.
Apa hadiahnya, Mas?
Ya kita bisa kasih door prize lah ya.
Kemarin hari buruh juga bisa kok.
Mereka tidak demo.
Kita kasih hadiah.
Nah, besok saya akan siapkan lagi.
Kita akan buat acara virtual.
Nanti biar saya kirim.
Sehingga tetap saja bisa bertemu.
Dan ada ide dari teman-teman.
Bagaimana kalau besok acara virtual kita mempertemukan.
Buat mereka yang di perantauan dengan keluarganya di rumah.
Nanti akan kita umumkan.
Dan kemudian kita akan kumpulkan mereka secara virtual.
Sehingga mereka bisa komunikasi.
Mungkin itu akan menjadi cara.
Agar obat rindunya ada lah.
berbicara mengenai mudik lokal
Berbicara mengenai.
Mudik lokal begitu, Mas.
Ada beberapa wilayah memang sudah ditetapkan.
Bisa melakukan aktivitas perjalanan.
Di beberapa wilayah tertentu.
Kalau untuk di Jawa Tengah bagaimana, Mas Ganjar?
Iya, selamat.
Sebenarnya.
Kan sebenarnya pelarangan ini.
Berdasarkan aturannya kan.
Tanggal 6 sampai 17.
Maka semuanya bertanya.
Kan sebelum itu boleh, Pak, gitu.
Ya sebenarnya kami itu nggak ngelarang-ngelarang amat.
Tapi kalau Anda mau bertemu virtual aja mau nggak?
Bang nggak mau, Pak.
Di tempat-tempat di mana area aglomerasi.
Kadang-kadang juga mereka.
Tinggal di kota ini tapi bekerja di kota lain.
Yang seperti itu pasti kita izinkan.
Dalam jarak yang pendek tentu kita nggak bisa melarang.
Tapi dengan mereka.
Wajibkan melakukan tes terlebih dahulu.
Harapan saya mereka ketika pulang itu.
Jadi tidak hanya sekedar larang melarang.
Yuk dong kita semua punya kesadaran.
Tidak mudik lebih baik.
Lalu kemudian ada yang terpaksa.
Mereka melintas batas dalam satu area aglomerasi.
Pastikan bahwa diri Anda sehat.
Dan itu harus dilakukan dengan tes minimal antigen begitu.
Jika kemudian ada kritik dari epidemiolog.
Yang mengatakan bahwa.
COVID-19 tidak mengenal.
Batasan-batasan tertentu dipermudah begitu.
Tanggapan Mas Ganjar seperti apa?
Saya terima kritiknya.
Karena kita tidak bisa sekaku dalam teori itu.
Itu kita tidak bisa kaku.
Kemarin saya ngobrol dengan duta besar kita.
Yang ada di Turki.
Terus kita bicara Turki di lockdown.
Tapi pariwisatanya dibuka.
Jadi sebenarnya ada cara-cara membalance.
Hari ini kita lihat beberapa titik pasarnya naik.
Ya, karena orang belanja.
Sudah mulai dibagi.
Terus mungkin nanti dari pemerintah atau pegawai ASN.
Juga akan mendapatkan.
Pasti mereka akan belanja.
Di sisi lain tentu ini ekonomi akan bergerak.
Tapi sisi lain prokesnya mesti kita jaga.
Dan adaptasi kebiasaan barunya kan memang agak lupa.
Maka dikencengin lagi.
Jadi saya terima kasih epidemiolog mengingatkan terus-menerus.
Karena memang kerjaan kita juga harus mengingatkan.
Dan mengedukasi terus-menerus.
Kepada warga masyarakat begitu.
Apakah ujungnya di sana?
Ya, antara lain begitu.
Tapi sanksi ini, Mbak, untuk bangsa ini mesti diakui lah.
Kalau sanksinya kemudian tidak terlalu signifikan.
Dan tidak ada deterrent efeknya.
Orang akan kemudian punya kemauan untuk melanggar.
Agak beda ketika kita bicara dengan beberapa saudara-saudara kita.
Yang berada katakan di Taipei umpama ya.
Kemudian mereka yang ada di Tiongkok.
Baik yang ada di Singapura.
PMI PMI itu mereka menceritakan.
Wah, Pak Ganjar kalau di sini ketat sekali gitu.
Ya, kalau di kita kadang-kadang ngeyel sekali begitu.
Jadi artinya lebih baik kita bicara pada edukasi.
Untuk memberikan pemahaman kepada mereka.
Agar kita tidak bicara pada sanksi sanksi.
Dan orang kemudian sidis pada soal itu.
Edukasi kan sebenarnya sudah dilakukan sejak awal COVID melanda Indonesia.
Tahun lalu pada saat musim mudik juga sudah diberikan edukasi.
Tahun ini kembali diedukasi.
Tapi buktinya masih ada masyarakat yang kemudian nyolong untuk mudik lebih awal.
Menurut Anda memang sanksi bukan solusi?
Sebenarnya tidak ada yang tunggal, Mbak, dalam penyelesaian persoalan seperti ini.
Maka ada dua cara.
Tapi memang saya melihat sanksinya nggak terlalu berat kok.
Saya punya perda yang hukumannya itu dendanya bisa sampai maksimum 50 juta.
Tapi sampai hari ini belum ada yang menggunakan perda itu.
Maka saya harapkan penegak hukum mau untuk itu.
Kami pernah memperkarakan seorang pejabat di tingkat lokal sampai ke pengadilan begitu ya.
Itu lupanya ada deterrent efeknya sedikit.
Tapi begitu kemarin vaksin masuk, saya tidak memungkiri disiplin turun kok.
Di mana-mana disiplin turun begitu.
Maka ini memang sesuatu yang tidak mudah.
Maka kalaulah kemudian kita ingin melakukan pencegatan-pencegatan dalam arti meningkatkan kedisiplinan.
Mungkin perlu dipertimbangkan.
Mau pilihan ketat, hentikan seluruh sistem transportasi, selesai.
Tapi saya yakin pasti itu tidak akan menjadi pilihan.
Oke, mengapa Mas Ganjar?
Ya, tentu saja akan ada bingungan bagaimana wartawan CNN boleh pergi.
Begitu kan. Kemudian ada yang akan membawa logistik yang mungkin bisa diprioritaskan.
Tapi faktanya di informasinya ada yang mau pergi ke Jawa Timur lewat Jawa Tengah.
Bentuk kendaraannya membawa logistik, tapi di dalamnya orang.
Selalu saja kita itu ngakali.
Maka ini memang proses pembelajaran yang memang kita tidak terlalu cepat dalam belajar.
Tahun menurut saya cukup, tapi rasanya ternyata kurang.
Ya sudah, kita sabar untuk mengedukasi terus-menerus.
Sambil kemudian aksi polisional untuk menertibkan operasi justisi yang memang mesti dilakukan.
Maka yang diputar balik sudah banyak.
Terus kemudian dihentikan di tengah jalan.
Banyak, yang ngamuk juga tidak sedikit begitu.
Bahkan yang sudah sampai di tempat, Mbak, di desa.
Itu polisi, Babinsa, Babin Kamtibmas itu, Mbak.
Itu sampai sudah, waduh, bersih tegang luar biasa.
Sampai harus memaksa orang untuk tes.
Sampai harus memaksa orang masuk ke dalam isolasi.
Sebenarnya inilah cara-cara yang memang dilakukan seoptimal mungkin.
Dalam rangka penegakan justisi ini gitu.
Oke, artinya harus satu frekuensi ya.
Semua kepala daerah baik di tingkat 1, tingkat 2 harus sama begitu implementasinya.
Penegak hukum juga harus sama penegakan.
Jadi masyarakat melihat bahwa memang ini sama rata.
Semua diperlakukan sama sehingga ada kesadaran.
Apakah bisa mewujudkan itu?
Iya, ini statement sangat bagus.
Maka tadi sehari ini dua kali rapat.
Seluruhnya pemerintah harus satu narasi.
Bahwa ini dilarang itu titik, gak ada komanya.
Maka kalaulah kemudian seluruh kepala daerah kayak kami-kami ini sadar pada kondisi daerah masing-masing.
Ya, berikanlah penjelasan dan mari kita sama narasinya.
Satu, dilarang mudik, titik begitu ya.
Terus kemudian kita lakukan tindakan-tindakan agar bisa mencegah semuanya itu.
Saya tidak memungkiri satu dua mengatakan, loh wong mau mudik kok nggak boleh.
Mereka bukan penjahat.
Ada seperti itu.
Tapi kalau nanti ada yang ketularan, orang tersayangnya ketularan, mohon maaf di rumah sakit.
Terus kemudian sulit napas.
Terus kemudian mohon maaf betul.
Sampai ada yang meninggal.
Itu sebuah drama yang nanti sangat merugikan.
Dan kita sadar mulai hari ini bahwa itu bisa terjadi.
Emangnya kalau tidak mudik apa sih perasaan kita?
Sekarang sebenarnya video call bisa, G Live bisa, ya, Zoom bisa.
Dan beberapa waktu yang lalu Mbak saya sampaikan.
Ganjar saya mau mudik, nggak usah.
Tapi kamu mau nyekar, akan nyekar.
Saya izinkan tuh, Mbak.
Silakan nyekar, Anda datang, toh bisa ketemu orang tua.
Umpama di Jawa, Mbak.
Di Jawa ini kan jarak tempuhnya gampang.
Sekarang sudah terhubung kok.
Umpama hanya dari Jakarta.
Jakarta ke Jawa Tengah 4 jam, 5 jam cukup gitu kan.
Temu dengan keluarga selesai.
Jadi kalau kemudian kita bicara obat rindu sebenarnya sudah bisa dilakukan dengan teknologi.
Dengan sistem transportasi yang jauh lebih baik.
Maka kalau kemudian kita masih nekat, saya hanya ngingetin.
Risikonya tidak hanya pada soal penegakan hukumnya.
Risikonya ada potensi tertular.
Dan berkali-kali kita sampaikan, ingat loh.
Kita belajar loh dari India ya.
Belajar betul, jangan sampai itu terjadi.
Jangan sampai menyesal di kemudian hari.
Oke, ada juga PR yang masih harus ditangani oleh pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Tingkat kematian kasus COVID-19 di Jawa Tengah cukup tinggi.
Dalam beberapa hari terakhir ini menduduki peringkat pertama, Mas Ganjar.
Untuk di seluruh wilayah.
Tidak, Mbak. Itu sebenarnya data yang ada di pusat.
Jadi kalau saya boleh sebut, angka kita itu lebih tinggi dari pusat.
Jadi ada di jatengprov.go.id, silakan dibuka.
Maka kami harus fitting data.
Sehingga angka yang ada di pusat yang rendah itu mesti ditambah.
Harus sama dengan catatan kami.
Kalau toh kami ada yang salah, kami boleh dikoreksi.
Maka kemarin 3 hari menduduki pusat.
Jadi angkanya begini, Mbak.
Proses fittingnya kami diskusi terus dengan Kemenkes, dengan Satgas.
Kalau ada yang perlu diverifikasi, silakan diverifikasi.
Kalau ada yang delay, tolong diisi ya.
Kita tidak akan mendelete.
Tapi yang delay harus dimasukkan.
Maka ada namanya data inject.
Sehingga sebenarnya kami tampilkan terus data tiap hari.
Dan bisa diperbandingkan.
Sehingga 3 hari itu lebih banyak data injek.
Maka saya kaget kemarin.
Bahkan ketika disebutkan tadi pagi dalam rapat dengan kementerian juga disebutkan.
Jawa Tengah kasus aktifnya 10.000 lebih.
Hari ini sekitar 6.900-an.
Jadi hari ini tidak terlalu banyak sebenarnya.
Tapi kami paham karena memang data yang masuknya berbeda.
Dan perkelahian data ini sudah terlalu lama.
Maka nggak apa-apa disebutin begitu saja.
Saya bahkan meminta gini.
Agar sama, datanya diinjek aja sekali, nanti kami tertinggi.
Tapi Pak Ganjar nanti kalau Jawa Tengah tertinggi, ini tinggi banget.
Yang penting dijelaskan bahwa itu delay.
Bahwa data itu double.
Bahwa data itu memang waktu itu tidak kredibel.
Sehingga harus diverifikasi.
Sehingga itu data lama, Mbak.
Bukan data baru begitu.
Kalau boleh saya menjelaskan, saya senang ini ditanya.
CNN, sehingga nanti beritanya nggak seram.
Dengan tingginya angka kematian ini kemudian saya sebutkan ya.
Kalau data dari pusat yang kita kutip.
Mas Ganjar. Berarti ini memang masih menjadi salah satu PR utama yang harus ditangani saat ini.
Kita harus mengulang.
Data yang ada itu ada yang delay.
Ada yang kemudian double.
Ada yang harus diverifikasi.
Maka data yang ada di pusat itu adalah data kematian yang hari ini ada ditambah dengan data yang kemarin di input.
Data angka kematian Jawa Tengah dengan pusat itu lebih banyak Jawa Tengah.
Artinya memang harus disamakan.
Dan penyamaan data ini kan bukan sekali ini.
Sudah berkali-kali begitu ya.
Maka kalau kemudian kemarin muncul seperti itu, saya agak kaget-kaget begitu ya.
Dan nanti CNN boleh saya kasih datanya.
Secara timeline yang tiap hari ada.
Kemudian bisa diikuti satu persatu apa yang terjadi.
Yang nanti tidak sesuai boleh diverifikasi.
Penyebabnya apa, Mas Ganjar, sehingga angka kematian di Jawa Tengah cukup tinggi?
Satu adalah data dulu.
Data dulu ya.
Jadi penyebab kematian tinggi itu yang kalau tadi sumbernya CNN itu adalah dari data yang dituliskan 3 hari itu.
Itu adalah data kombinasi itu dulu.
Kemudian substansinya, dari sisi angkanya ya.
Itu ada data injek.
Ya, ada data tambahan yang kemarin belum sempat masuk.
Nah, yang lain apa penyebab kematiannya?
Mereka punya comorbid.
Rata rata karena satu mereka diabetes.
Kemudian darah tinggi.
Ini yang dua penyebab kematian terbesar.
Yang ketiga adalah mereka memang terlambat ketika mereka melaporkan kepada kita.
Itulah kenapa penting sekali ketika ada gejala, ketika ada tes, tolong segera melapor.
Kalau ada tes tolong segera ikut begitu ya.
Lalu kemudian diminta untuk melakukan testing, jangan lari.

Bisa tahu dan bisa mengerti.
Sehingga testing yang didasarkan pada tracing itu.
Itu akan sangat mudah nanti kita melakukan treatmentnya.
Sehingga insya Allah sih kalau tanpa gejala, Mbak,
Rata rata juga akan bisa kita tangani dengan cepat gitu.
Mas Ganjar, terima kasih.
Sebelumnya banyak catatan yang disampaikan.
Masyarakat yang mau mudik siap-siap tadi yang disampaikan Mas Ganjar.
Jangan hanya ingin bertemu keluarga.
Tapi kita harus perhatikan juga kesehatan diri kita dan keluarga yang kita sayangi.
Silaturahmi bisa dilakukan secara virtual begitu ya Mas Ganjar.
Sebelumnya Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo sudah berbincang bersama kami malam hari ini.
Salam sehat selalu, Mas Ganjar.
Sama-sama, terima kasih.
Selanjutnya, program vaksinasi gotong royong siap dimulai bulan ini.
Pasca keluarnya izin penggunaan darurat vaksin Sinopharm dari BPOM.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.